Di era Presiden Joko Widodo tahun ini, Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono hadir dan bertemu.
Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dalam upacara kemerdekaan di Istana Merdeka.
Apa arti dan makna dari pertemuan para presiden periode sebelumnya ini?
Yang juga merupakan pimpinan tertinggi partai politik masing-masing.
Terutama di tengah polemik politik yang dinamis beberapa waktu terakhir ini.
Kami mengulasnya malam ini dengan Akademisi Ilmu Politik Universitas Paramadina Hendri Satrio.
Selamat malam, Bang Henry.
Boleh kita akan lihat terlebih dahulu ya bagaimana suasana ataupun tadi ketika.
Para presiden periode-periode sebelumnya hadir dalam upacara kemerdekaan Republik Indonesia.
Kali ini bertemu dengan Megawati Soekarno Putri yang selalu hadir selama ini ya ketika.
Pak Jokowi.
Pasca SBY, tetapi ketika Presiden SBY saat itu menjabat, Ibu Mega juga tidak pernah hadir ya.
Ini pertama kalinya Pak SBY hadir setelah melepas jabatannya sebagai.
Presiden. Kita lihat suasananya berikut ini.
Ini suasana ketika memang akan berfoto bersama ya.
Dan informasinya tidak hanya Ibu Mega, kemudian Pak SBY, tetapi juga ada Ibu Sinta Nuriyah di sini ya.
Pak Trisno, keseluruhan ya. Umar Wirahadikusuma. Ibu Umar Wirahadikusuma juga hadir.
Dr. Haji Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini suasana sebenarnya di tempat upacara.
Dan juga Wakil Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Hadir dengan baju adat di daerah masing-masing begitu ya.
Mungkin tidak sesuai persis dengan daerah, tapi dengan menggunakan baju adat.
Apa yang Anda baca kali ini? Apakah ini hanya oh biasa saja atau oh ini cuma ingin berbeda saja dari tahun-tahun sebelumnya?
Anda yang bagi.
apa yang anda baca
Bacanya?
Kalau menggunakan baju daerah, ini Jokowi menegaskan bahwa memang dia ingin kembali kebinekaan ini masuk ke dalam ranah tunggal ika.
Karena keberagaman ini kan memang beragam, tapi yang paling penting ini adalah tunggal ikanya.
Dengan menggunakan baju baju daerah, Jokowi memang menggarisbawahi bahwa jangan-jangan ada permasalahan dengan keberagaman kita gitu ya.
Melalui seremoni seperti ini.
Ya, dari kemarin kan beliau langsung mengusung tema berbaju adat.
Ketika daerah masing-masing.
Ini menarik sih, Pak Jokowi kan memang punya keahlian untuk ini.
Simbol simbol seperti ini, komunikasi simbol ini memang gayanya Pak Jokowi.
Satu ciri khas dari Presiden Jokowi ya.
Dan sekarang ini dia mampu menempatkan diri sebagai presiden yang memang memiliki ciri khas sendiri.
Sehingga masyarakat juga kalau ada milestone.
Jejak langkah atau signature di setiap kejadian, masyarakat akan ingat.
Yang pertama kali menggunakan baju adat adalah Jokowi.
Oh, jadi ini tidak hanya diingat mungkin 1-2 tahun ke depan, tetapi.
Oh enggak, kalau milestone pertama kali pasti diingat.
Jadi ini menurut saya bagus juga untuk Presiden Jokowi.
Mungkin beliau juga sudah cek juga di protokoler bagaimana.
Kalau memang diizinkan saya rasa ini bagus juga.
Makanya kan menurut saya kenapa presiden-presiden sebelumnya tidak menggunakan.
Baju adat, kemungkinan besar mereka mungkin tidak ingin ada pergunjingan di lain waktu.
Momentumnya mungkin berbeda ya.
Dan kenapa menggunakan baju tertentu?
Kenapa yang dipilih?
Nah itu yang sebetulnya juga dipertimbangkan presiden sebelumnya selain momentum.
Karena momentumnya baru kali ini kita terasa ada konon kabarnya.
Masalah kebinekaan, keberagaman.
Yang terganggu gitu.
Kalau saya pribadi melihat gak apa-apa.
Nggak ada apa masalah.
Tapi ini baik-baik saja dan baik sekali.
Dan momen yang perlu kita apresiasi juga adalah momen para pemimpin negara.
Mantan mantan presiden dan mantan wakil presiden beserta istrinya.
Itu yang kemudian hadir di istana.
Bagus sekali apa yang dilakukan.
Dan menurut saya tidak perlu juga kita maju terlalu jauh untuk memandang bahwa hal ini ada kaitannya dengan dukungan politik gitu ya.
Tidak perlu memandang terlalu jauh ke sana.
Saya yakin juga Mas Indra juga diundang sebetulnya.
Karena namanya masih jauh aja kemudian nggak datang.
Jadi maksud saya undangan ini kan membanggakan tentunya.
Buat masyarakat Indonesia, bayangkan saja mungkin.
Cuman kan menjadi pertanyaan ketika kan pasti tahun-tahun sebelumnya juga pasti diundang kan begitu kan.
Pasti juga ada alasan tertentu tentang ketidakhadirannya secara normatif.
Ini kan pasti mau nanyain masalah politiknya nih kan.
Jadi apa yang kemudian bisa membuat selepas Pak SBY.
Kira-kira dari analisis Anda membuat memang ini sudah waktunya harus hadir.
Apa yang membuat juga ketika mungkin Ibu Mega di zaman Pak SBY juga tidak pernah hadir.
Tapi sekarang maulah paling tidak bertemu.
Karena memang selalu hadir di era Pak Jokowi.
Ya kalau Ibu Mega kalau udah begini nggak mau ketemu ya bagaimana gitu kan.
Apakah kemudian menghindarkan nggak?
Tapi ini bagus lah.
Sebenarnya kan momen momen bertemunya Bu Mega dan Pak SBY kan nggak cuma sekali ini.
Beberapa kali waktu Pak Taufik Kemas dianugerahi penghargaan datang ke istana.
Datang juga, salaman juga kok gitu ya.
Tapi emang yang menarik ya sulit juga memang Mas Indra karena SBY tokoh nasional, kemudian mantan presiden, ketua partai gitu.
Nggak pernah datang terus sekarang datang gitu ya.
Ini ada apa sebetulnya?
Ini menurut saya dia ingin mencairkan situasi politik yang pada saat dia bertemu presiden mengatakan.
Mendukung. Nah, ini adalah salah satu bentuk dukungan.
Walaupun ada kolega presiden mengatakan bukan berarti mendukung.
Tapi saya rasa dengan hadir ini bentuk dukungan walaupun belum tentu dukungan politik.
Kan bisa saja nanti memberikan suara yang berbeda pada saat pemilu kan boleh boleh saja.
Tapi kan hadir sebagai mantan presiden, sebagai undangan VIP ke Jokowi juga.
Saya rasa Jokowi juga.
Merasa dihormati.
Dan saya juga yakin Pak Jokowi tidak mau repot-repot menghitung ini sebagai sebuah peristiwa politik gitu.
Ada yang memperkirakan ini jangan-jangan diawali dengan ketika Agus Harimurti Yudhoyono yang memang bertamu.
Sembari mengirimkan undangan ya peresmian Yudhoyono Institute waktu itu.
Lalu kemudian ditemui.
Apakah mungkin forum lobbynya juga dari situ sebenarnya?
Nanti kita ulas lebih lanjut ya, Bang Henry.
Kami masih akan segera kembali.
Tetaplah di Prime News.
Baik, kita lanjutkan lagi.
Ini kan tidak bisa mungkin kita hanya melihat apa yang terjadi hari ini.
Tentu saja positif para pemimpin negara kita bertemu.
Tapi kira-kira apakah kemudian pertemuan.
Ini kan seolah publik memaknainya secara umum ya.
Bukan menganalisis tapi maknanya secara umum.
Boleh berbeda pandangan politik.
Cukup berpolemik cukup dahsyat misalnya.
Tetapi kalau bicara soal seremoni kenegaraan, apalagi tentang upacara kemerdekaan.
Maka sebaiknya kan tetap hadir begitu.
Mungkin menghilangkan kebiasaan yang sebelumnya.
Tetapi kan yang diharapkan selanjutnya adalah ini tidak hanya menjadi seremoni atau bahkan bisa hanya sebuah strategi politik.
Masing-masing dari yang datang itu.
Misalnya seperti itu.
Artinya menunjukkan bahwa saya sudah cair mau bergabung.
Tapi kalau kita melihat ke belakang.
Sebenarnya kan kita ingat ketika Pak SBY bersama dengan bertemu dengan Pak Prabowo.
Lalu mengutarakan bahwa sebuah kekuasaan itu harus apa namanya harus.
Tidak boleh absolut.
Tidak boleh absolut dan lain sebagainya.
Pak Jokowi juga menjawabnya tidak ada lembaga yang absolut.
Dan itu disampaikan juga kemarin.

Terakhir gitu di sidang tahunan bersama MPR, DPR dan DPD.
Artinya kan cukup jelas sebenarnya polemiknya.
Dan kemudian hari ini bertemu seperti seolah tidak terjadi apa-apa.
Dan intinya sih positif.
Cuman kalau menurut analisis Anda seperti apa?
Apakah memang ini memang mereka memang hadir sebagai orang yang menghormati sebagai pimpinan bangsa?
Menghormati seremonial upacara kemerdekaan kita.
Me.
Nihilkan semua permasalahan politik yang ada atau bagaimana?
Jadi gini, yang pertama yang kita soroti keberagaman dulu, Mas Indra.
Seperti saya tadi sudah katakan, Bhinneka Tunggal Ika itu pentingnya ada di Tunggal Ika.
Binekanya memang sudah jadi ciri khas Indonesia.
Nah, yang mengagetkan kan sebenarnya pada saat pertemuan kemarin misalnya ya.
Di sidang terbuka, sidang tahunan DPD dan DPR misalnya.
Itu kan masyarakat juga sudah mulai bertanya-tanya kenapa presiden menggunakan baju adat.
Kemudian hari ini juga.
Tadi saya dengar di undangan memang ditulis menggunakan baju daerah gitu ya.
Ini kan membuat masyarakat secara nasional juga bertanya-tanya kenapa hal ini terjadi.
Karena upacara sejak saya SD misalnya, yang namanya upacara itu memang menggunakan pakaian formil dinas biasanya.
Baju-baju daerah digunakan, tapi setelah itu di perayaannya.
bukan di momen utama seperti perayaan atau perayaan

Atau memperingati atau upacara gitu ya.
Tapi ini nggak masalah.
Karena saya lihat kalau masalah kan pasti presiden tidak akan menggunakan itu.
Nah, tapi yang ingin saya katakan di sini adalah masalah keberagaman ini secara tidak sengaja dibawa oleh presiden ke ranah nasional.
Yang lebih luas.
Karena kan sekarang 17 Agustus semuanya memperhatikan gitu.
Tapi bukankah itu memang kemudian akhir akhir ini menjadi sebuah sorotan nasional sebenarnya?
Nah, itu yang harus kita klarifikasi juga atau kita teliti lebih dalam.
Yang mempermasalahkan keberagaman itu ada di level mana, kemudian ada di daerah mana saja gitu.
Jadi harus detail ya.
Menurut saya semangatnya sih baik dan bagus gitu.
Tapi akhirnya ini menjadi sebuah.
Kalau kemudian dikaitkan dengan soal permasalahan keberagaman itu yang menjadi soal ya.
Ini kan maksud saya begini.
Presiden tidak cukup menjelaskan bahwa kita kan beragam, nggak bisa.
Dan ini karena ini dibawa ke level nasional dan pemilihan.
Provinsi, 34 provinsi, presiden memilih Sumatera Selatan kalau saya tidak salah.
Nah, ini kan juga harus dipertanyakan kenapa juga.
Tapi saya nggak mau ke arah sana.
Yang jelas ada isu keberagaman yang kemudian dicoba dinaikkan oleh Presiden Jokowi ke level nasional.
Ke level nasional ini karena melalui upacara seremonial seremonial kenegaraan ini.
Sehingga ini bagusnya adalah, positifnya adalah keberagaman menjadi sorotan utama masyarakat Indonesia saat ini.
Menjadi benar-benar kita menjadi tunggal ika.
Itu yang pertama.
Kemudian momen yang kedua adalah pada saat SBY hadir di istana untuk pertama kali sejak dia lengser.
Ini mau tidak mau karena beliau adalah pimpinan partai politik.
Walaupun saya coba mengesampingkan antara kejadian politik dengan.
beberapa waktu terakhir ini
Dengan dia sebagai undangan gitu ya, menurut saya.
Yang harus kita pertimbangkan adalah kenapanya juga gitu.
Tapi menurut saya SBY di sini ingin membawa semangat bahwa saya menghormati Presiden Jokowi secara real.
Artinya secara tindakan.
Jadi tidak ada masalah, saya hadir gitu ya.
Karena selama ini kan jarang sekali ada presiden sebelumnya mau hadir di Istana Negara.
Dan ini adalah momennya SBY.
Ya SBY bisa mengklaim.
Saya nggak masalah datang.
Pada saat yang lain jadi presiden saya datang.
Dia pertama loh.
Sehingga ini membuat suasana lebih cair juga gitu.
Dan menurut saya kemudian yang ketiga momen pentingnya adalah yang disoroti tadi.
Tumben Pak Prabowo nggak ada.
Biasanya kan memang terlihat Jokowi dan Prabowo sangat dekat.
Dan ini pilihan yang menarik pada saat Prabowo memilih untuk berada di Universitas Bung Karno.
Ketimbang berada di istana.
Jadi artinya Pak Prabowo.
Ini soal memilih atau soal undang atau nggak diundang?
Oh, saya rasa diundang karena istana sudah mengatakan Prabowo dan Ibu Rahmawati sebenarnya diundang.
Tapi kebebasan juga kan.
Makna dari cinta tanah air tidak akan berkurang sama sekali bila tidak upacara di istana gitu kan.
Nah, kemudian sehingga gini.
Yang ingin dibawa pesan oleh Pak Prabowo, Rahmawati dan beberapa tokoh nasional hadir di sana kemungkinan besar adalah.
Masih ada yang bisa mewarnai negara ini.
Jadi momen itu juga.
Dan saya rasa bagus juga.
Pak Prabowo kan belum pernah jadi presiden, belum pernah jadi wakil presiden gitu ya.
Memang dia ketua partai.
Tadi kita lihat ada ketua partai juga rata-rata hadir di sana.
Tapi nggak masalah juga.
Ini kan namanya juga sebuah keberagaman tadi.
Jadi harusnya juga nggak masalah bila diselenggarakan di sebuah universitas yang merupakan Artinya bukan.
Istana pun tidak mengurangi rasa cinta tanah air begitu Tidak masalah.
Nah, makanya sebetulnya kan di sana juga.
Nah, kita kembali lagi ke istana, ada Habibie, kemudian ada Ibu Abdurrahman Wahid, ada Ibu Umar, kemudian ada Trisutrisno.
Dan sebenarnya tokoh tokoh penting juga ada di sana.
Tapi memang mau tidak mau perhatian kita ada di SBY dan Ibu Megawati, bukan Jokowi.
Karena menurut kenapa seperti itu?
Karena masyarakat mungkin memandang SBY dan Jokowi gak ada apa-apa juga.
Mungkin ada panas dingin, tapi kan itulah pertemanan.
Tapi dengan SBY kan momen yang ditunggu.
Makanya kalau di media massa SBY dan Mega ini terhitung ada 6 atau 7 kali.
Sampai dihitung loh oleh wartawan.
Ada 6 sampai 7 kali momen SBY salaman dengan Mega.
So artinya sebetulnya masyarakat Indonesia ini masih memandang sosok Megawati Soekarno Putri, sosok Susilo Bambang Yudhoyono sebagai poin-poin penting dalam sejarah Indonesia juga.
Nah, ini pada saat SBY dan Mega bersalaman, kalau kita mau menarik ke ranah politik, mungkin juga akan berimbas di keputusan-keputusan 2018 pilkada serentak atau nanti di 2019.
Tapi menarik tadi Mas Indra mengatakan bahwa apakah ini di lobinya lewat AHY gitu ya.
Nah, bisa saja begitu karena biasanya anak memiliki kemampuan mendorong bapaknya besar juga selain istrinya.
Kalau kemudian ada momen bertemu seperti ini, salaman dan lain sebagainya.
Apakah kemudian perbedaan politik pasti ada, tentu saja karena itu ada partai politik dengan pandangannya masing-masing begitu ya.
Tetapi ketika sudah terjadi seperti ini, apakah perbedaan itu setajam seperti yang terjadi beberapa waktu terakhir?
Itu akan menjadi bahkan soal kontestasi politik daerah ya.
Beberapa waktu lalu sangat terjadi sekali polarisasi dan lain sebagainya.
Dengan cairnya bertemu ini akan berdampak tidak kira-kira?
Atau ini nggak ada hubungannya sama sekali kemudian?
Saya rasa kehadiran SBY di sini dia akan menempatkan dirinya sebagai mantan presiden.
Bukan sebagai ketua partai politik.
Walaupun itu jabatan melekat ya.
Tapi pada saat berfoto pun berfotonya bukan bersama ketua partai politik.
Berfotonya bersama mantan presiden, mantan wakil presiden, dan presiden serta wakil presiden.
Jadi memang momennya itu harus dibedakan juga, Mas Indra.
Nanti setelah ini kemudian ada perbincangan perpolitikan lagi ya silakan saja.
Tapi minimal pertemuan ini itu tidak membuat suhu itu berada di level yang panas.
Ini kan agak hangat lah karena mereka sudah beberapa kali.
Berarti ada efek menurunkan suhu politik yang misalnya cukup panas sekarang menjadi lebih sejuk. lebih adem lah, Begitu ya.
Minimal pada saat mereka bertemu lagi nanti lebih ada akan.
Kita lihat canda tawanya karena mungkin sudah lebih saling mengenal.
Beberapa pertemuan sudah hadir dan terlihat saling menghormati.
Senyum simpulnya bukan hanya senyum simpul.
Menurut saya senyum yang cukup sumringah juga kan dari Pak Jokowi, Pak JK, SBY dan lainnya.
Ya, itu tentu saja yang kita harapkan dengan adanya pertemuan hari ini di upacara kemerdekaan ke-72 Republik Indonesia.
Terima kasih Bang Henry.
Sama-sama Mas Indra.
Dan Istana Merdeka hari ini berhias baju adat yang dikenakan para tamu.
Di akhir upacara, Presiden Jokowi memberi kejutan dengan mengumumkan 5 tamu istana dengan busana daerah terbaik.
Laporannya kami hadirkan setelah jeda berikut.